Suasana Terminal Guntur Melati Garut, Jawa Barat lebih ramai pada Selasa 20 April.
Sejumlah armada bus yang berangkat dari terminal maupun datang dipenuhi penumpang.
Meski belum terdapat kenaikan signifikan, jumlah penumpang yang berasal dari kota besar mengalami peningkatan.
Sebagian penumpang membawa barang yang banyak termasuk karung.
Salah satu penumpang mengaku sengaja memilih pulang lebih awal untuk menghindari penyekatan dan larangan mudik mulai 6 hingga 17 Mei mendatang.
Untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19, seluruh penumpang yang tiba di terminal harus menjalani pemeriksaan suhu tubuh.
Penumpang juga diberikan hand sanitizer sebelum meninggalkan terminal.
Pengelola terminal memastikan akan mengikuti aturan larangan mudik Lebaran dari pemerintah.
Operasional terminal rencananya akan ditutup mulai 6 hingga 17 Mei mendatang untuk mengantisipasi pemudik yang menggunakan bus.
Kata-kata mudik ini kan berlaku pada saat adanya hari raya besar.
Salah satunya adalah Idul.
Nah, bahasa mudik ini muncul di sana ya, gitu kan, dan merupakan menjadi agenda nasional setiap tahun.
Namun di luar daripada itu, masyarakat atau pengguna jasa angkutan pada saat melakukan perjalanan itu tidak setiap saat dikatakan mudik, gitu kan. Tidak dikatakan.
Jadi begini, kita masih menunggu juklak juknisnya seperti apa, menunggu arahan dari pimpinan juga.
Yang jelas kemungkinan terminal seperti tahun lalu bahwa pelayanannya kita tutup.
Jadi akses masuk maupun keluar kita tutup.
Sementara itu, pos penyekatan di Kabupaten Garut sudah disiagakan.
Di antaranya di kawasan jalur alternatif Cijapati dan jalur nasional Limbangan. Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.